Sejumlah petinggi BPN membeberkan data kecurangan Pilpres yang mereka klaim sebagai fakta valid.
Di antaranya terkait DPT bermasalah, keberpihakan aparat kepolisian dan keganjilan situng KPU.
Prabowo dan BPN menyatakan sikap menolak hasil rekapitulasi KPU dan meminta penyelenggara pemilu menghentikan penghitungan yang tengah berlangsung.
Selain itu, Ketua Umum Partai Gerindra ini juga menyentil soal tokoh pendukungnya yang dijerat tuduhan makar oleh penegak hukum.
Prabowo mengatakan akan mengumpulkan ahli hukumnya dan membuat surat wasiat demi membela kepentingan rakyat.
Ia sempat menyinggung sejumlah pihak yang ingin bertemu dengannya dan Prabowo menegaskan siap berunding namun tidak akan menyerah.
Prabowo masih berharap KPU akan bersikap adil dan menghimbau agar menegakkan kebenaran.
Sore hari ini saya ke Kartanegara, saya akan kumpulkan ahli hukum, saya akan membuat surat wasiat saya.
Saya katakan, nggak usah nakut-nakuti kita dengan makar-makar.
Orang-orang ini, tokoh-tokoh bangsa ini bukan makar.
Jenderal-jenderal itu mempertaruhkan nyawanya dari sejak muda.
mereka tidak makar
Tidak makar.
Tyasno tidak makar.
Imam Suhaid tidak makar.
Tidak makar.
Edi tidak makar. Joko Santoso tidak makar.
joko soto tidak makar
Sudah makar.
Kita membela negara dan bangsa.
Sebelumnya kubu Prabowo Sandi mengundang sejumlah pihak termasuk partai koalisi pendukung Jokowi Ma'ruf di acara pembeberan.
Di sisi lain, KPU meminta dugaan kecurangan itu diungkap di rekapitulasi nasional.
Besok akan ada paparan dari tim khusus dan kami mengundang seluruh elemen masyarakat.
Baik itu pakar di berbagai bidang.
Dan kita harapkan paparan besok bisa mengungkap temuan-temuan yang berkaitan dengan IT.
Dan penyimpangan-penyimpangan yang terjadi sebelum, pas, dan sesudah pemilu 17 April.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi telah mengundang perwakilan duta besar negara-negara asing.
Seluruh instansi pemerintah serta tim pasangan Capres-Cawapres nomor urut 01 Jokowi Ma'ruf ke konferensi pers.
Yang bertajuk Mengungkap Fakta Kecurangan pada Pilpres 2019 Selasa sore.
Ya, kita semua.
Mengundang semua, malah kita juga mengundang dari pihak parpol koalisi.
Dan kita mengundang seluruh pemerintah juga kita undang.
Karena kita ingin ini terbuka, tidak ada yang ditutup-tutupi.
Ini terang benderang demi pemilu yang jujur dan adil.
Dan harapan kita agar tentunya perbaikan-perbaikan ini bisa dilakukan sebelum tanggal.
Menanggapi hal itu, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf justru mempertanyakan balik.
Terkait ada atau tidaknya data yang akan disampaikan.
Juru bicara TKN Irma Chaniago seperti dikutip detik.com menyarankan kubu 02 untuk menunggu keputusan akhir dari KPU.
Sementara itu KPU meminta informasi dugaan pelanggaran pemilu itu disampaikan di tempat rekapitulasi nasional.
Menurut Komisioner KPU Hasyim Asyari,
Sampai saat ini BPN belum membawa data pembeda di rekapitulasi KPU.
Sehingga belum ada masalah dalam rekapitulasi nasional KPU.
Mumpung ini rekapitulasi, buka-bukaan di sini aja.
Karena di sini kan forum rekapitulasi, semua saksi hadir.
Jadi tidak hanya di cross check dengan datanya KPU.
Juga di cross check dengan data yang dipegang oleh masing-masing atau semua peserta pemilu.
Baik partai politik maupun pasangan calon presiden.
Di sisi lain, Ketua DPR Bambang Soesatyo menghargai upaya BPN menyampaikan beberapa kejanggalan ke publik. Tuntutan masa sidang 3 tahun sidang
Namun menurutnya negara sudah menyiapkan sarana penyelesaian sengketa pemilu.
Yakni Mahkamah Konstitusi.